Dua polisi yang gugur dalam tragedi ledakan bom bunuh diri di Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Telah dibawa pulang ke kampung halaman masing-masing.
Jenazah Bribtu Anumerta Rido Setiawan dibawa ke kampung halamannya di Lampung Tengah.
Sementara jenazah Bribtu Anumerta Taufan Tsunami telah dimakamkan di TPU Pondok Ranggon, Jakarta Timur.
Usai disolatkan di Masjid Al-Jihad, Perumahan Dasana Indah, Tangerang.
Jenazah Bripda Rido Setiawan dibawa ke kampung halamannya di Lampung Tengah, Lampung untuk dimakamkan. Kita sebagai manusia biasa.
Pelepasan jenazah Bribda Rido Setiawan digelar dengan upacara militer.
Yang dipimpin Inspektur Upacara Kombes Pol Slamet Hadi, Direktur Sabhara Polda Metro Jaya,
Di halaman Masjid Al-Jihad, Perumahan Dasana Indah, Tangerang, Kamis pagi.
Kapolres Tangerang Selatan AKBP Fadli Widianto mengatakan,
Pihak kepolisian memberikan penghargaan kenaikan pangkat luar biasa kepada Bribda Rido Setiawan.
Menjadi Bribtu Anumerta Rido Setiawan karena gugur dalam menjalankan tugas.
Barusan saja kita selesai melaksanakan upacara pemberangkatan jenazah Briptu Anumerta Rido Setiawan.
Yang telah gugur tadi malam dalam Ya, baik, saat ini Tangerang. bertugas melakukan pengamanan kegiatan.
dan kegiatan masyarakat
Pawai obor yang merupakan.
Suasana haru menyelimuti proses pemakaman Bribda Taufan Tsunami.
Pemakaman dilakukan dengan upacara militer di TPU Pondok Rangon, Jakarta Timur.
Atas jasa selama menjalani tugas, Bripda Taufan diberikan penghargaan.
Dengan menaikkan satu pangkat menjadi Bribtu Anumerta Taufan Tsunami.
Usai pemakaman, Wakapolda Brigjen Polisi Suntana menghimbau agar warga
Tidak takut dengan teror yang terjadi.
Karena pihak kepolisian beserta TNI akan menjaga keamanan.
Rekan saya, adik saya, Topan, telah menunjukkan dedikasi yang sangat bagus.
Yang sangat menjadi contoh buat kita, sehingga gugur dalam melaksanakan tugas.
Semoga yang bersangkutan bisa menjadi suri dan teladan buat kita semua.
Begitu juga dengan masyarakat, tidak perlu takut.
Jangan takut dengan teroris.
Mari bersama-sama kita melawan terorisme.
Jadi kepada masyarakat untuk tetap tenang.
Tidak terpengaruh dengan situasi dan kondisi yang ada.
Sudah ada beberapa kelompok yang ditengarai.
Tapi biarkan nanti tugas ada teman kami yang bertugas secara khusus untuk itu.
Bagi keluarga, Taufan merupakan anak yang baik.
Jadi polisi sudah menjadi cita-cita Taufan sejak kecil.
Sebelum kejadian, Taufan sempat menelpon ibunya.
Untuk memberitahukan sang ibu bahwa dirinya tengah menjalani tugas.
Saya kalau ngomong kalau apa ndak ada topan endaknya selalu iya.
Saya nggak tahu itu, pokoknya ada yang nelfon.
Tapi sebelumnya anak saya nelpon.
Semoga anak saya diterima di sisi Allah.
Ya, serah itu saya pasrahkan sama yang di atas.
Ya, saya nggak akan ngomentari itu.
Anak saya bukan jalan-jalan.
Ini adalah perintah dari atasan.
Saya semuanya saya serahkan.
Saya serahkan sama yang di atas.
Pada Rabu malam, Bribtu Anumerta Taufan Tsunami.
Gugur bersama dua rekannya saat bertugas.
Akibat bom bunuh diri yang diledakkan di Terminal Kampung Melayu, Jakarta Timur.